Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu mengeluarkan Indeks Kerawanan Pemilu atau IKP.
Untuk pemilihan umum kepala daerah maupun pemilihan presiden mendatang.
Indikator-indikator yang terdapat di dalam indeks tersebut akan menjadi acuan Bawaslu.
Jika ditemukan indikasi pelanggaran dalam penyelenggaraan pemilu.
Anggota Badan Pengawas Pemilu Fritz Edward Siregar menjabarkan poin-poin indikator.
Yang rawan dikotori dalam pelaksanaan Pilkada 2018 serentak dan juga Pilpres maupun Pileg 2019.
Tiga poin utama dalam IKP ini akan menjadi perhatian utama Bawaslu saat pemilu diselenggarakan.
Bahwa indeks kerawanan tersebut dilihat dari tiga faktor tuh.
Dari faktor si penyelenggara, si kontestasi, sama si peserta.
Ada lagi tambahan yang berbeda kita buat untuk di indikator sekarang itu adalah tentang penggunaan media sosial.
Kemudian tentang politik identitas, di mana di dalamnya ada ujaran kebencian.
Dan juga tentang mengenai keamanan.
Nah, itu akan menjadi tiga highlight dari indeks kerawanan pemilu yang akan kita launching besok.